Membongkar kasus ini sama dengan.
Kita bisa membuka peluang.
Untuk mendapatkan kasus-kasus yang lebih besar.
Saya langsung cek saja kepada Pak Nino.
Biar itu urusan saya.
Ya, biar saya langsung personal saja ke dia.
Kamu nanti schedulekan saja untuk saya makan siang.
Minggu, kok kalian kerja juga sih?
Iya Tante, saya disuruh datang ke sini.
Karena saya ada meeting dengan Pak Amar.
Ternyata kamu sama Amar tuh sama ya.
Dua-duanya tuh gila kerja.
Kapan kalian mikirin kehidupan kalian masing-masing?
Tante anterin ya.
Amar ada di ruang kerja.
Terima kasih, Tante.
Permisi, Pak.
Minggu-minggu terus kamu.
Undang Yolanda ke rumah gitu.
Kalau nggak serius nggak mungkin.
Yolanda udah ada di sini.
Soalnya aku lagi banyak pekerjaan, Bu.
Jadi weekend kalian itu tetap kerja.
Terus emang gak kepengen ya?
Atau liburan gitu?
Yang mentang-mentang mau keluar negeri.
Ya udah kamu ikut dong, Amar.
Saya nggak bisa, Tante.
Sekretarisnya aja bilang nggak bisa.
Ya apalagi bosnya.
Ya udah, ibu berusaha mengerti.
Meskipun ibu nggak ngerti.
Ibu siapin makanan buat kalian ya.
Ya bisa dipahami.
Nggak dapat libur.
Ini kan kamu baru bisa masuk ruang ICU.
Setengah jam berkunjung.
Dan ini masih lama loh jamnya.
Aku di sini aja.
Udah selesai bertugas kok.
Aku mau ngajak kamu.
Aku di sini aja, sayang.
Mungkin lain kali ya.
Aku gak mau jauh-jauh.
Dari adik aku.
Aku mau selalu ada di sini jagain dia.
Sampai nanti jam besuk udah buka lagi.
Ya sebentar aja dong ya.
Setelah kamu lihat dia.
Pasti kamu suka sama dia.
Pasti kamu jatuh hati sama dia.
Ya, ini emang bukan jam berkunjung sih, tapi kan kamu bisa pakai akses aku sebagai dokter.
Kebetulan aku yang bertanggung jawab atas Naila.
Jadi kita bisa berkunjung buat nengokin Naila.
Aku gak mau ke mana-mana.
Aku mau di sini.
Sampai jam besok buka.
Aku di sini.
Naila tuh sering banget lo panggil aku ibu.
Panggil kamu ibu.
Ya mungkin dia yang namanya anak kecil mungkin salah mengerti atau mungkin salah lihat atau gimana.
Ya, aku juga gak ngerti sih kenapa anak itu sering banget manggil aku ibu.
Ya mungkin dia nyaman sama aku.
Mungkin dia pas ngeliat aku tuh merasa kalau aku tuh ibunya.
Atau dia mungkin melihat sosok ibunya.
Dia peluk aku terus, enggak?
Manggil aku ibu.
Mau ya lihat Naila sebentar?
Kenapa nama dua orang itu selalu disebut?
Kalau nggak Mbak Andin ya Reina terus.
Selalu ada di pembicaraan keluarga. Kenapa sih?
Kenapa mesti marah kayak gitu sih?
Kenapa sih dia tuh pengen ketemu terus sama Reina?
Kayak Mama Chandra juga.
Kayaknya ngebelain Mbak Andin banget.
Sekarang jelas-jelas memang Mbak Andin yang salah.
Nino tuh mikir gak sih, punya perasaan gak sih?
Aku itu kehilangan Keisha, Ma.
Kehilangan anak aku, kenapa dia masih nyebut-nyebut Reina coba?
Mau remnya blong kek.
Mau enggak kek.
Harusnya Mbak Andin itu bisa jagain Keisha, Ma.
Dipegang Keisha erat-erat, kenapa sampai meninggal?
Mas Chandra main belain aja.
Kayak gitu mau dibelain.
Sih.
Udah, semua itu tolong jangan kamu masukin ke hati ya.
Jangan pernah berhubungan lagi sama Ricky.
Itu aja pesan Mama.
Itu dia, Ma, yang bikin makin pusing, Ma.
Dia itu masih ngancem-ngancem aku.
Dengan bilang bahwa Keisha itu adalah anaknya.
Kok mama bisa tahu, Ma?
Kamu minta Andin untuk mencegah Nino.
Supaya dia tidak melakukan tes DNA.
Karena kamu takut ketahuan kalau Keisha itu anaknya Ricky.
Dan itu terbukti.
karena itu kesalahan kamu
Andin gak mungkin bicara seperti itu sama mama.
Udah tau papa kan kayak gitu, Ma.
Kamu terus tuduh Andin.
Yang membuat Keisha meninggal.
Sampai akhirnya Andin curhat sama papa.
Bahkan mama aja juga belain Mbak Andin sekarang.
Gara-gara gue minta tolong ke Mbak Andin.
Sekarang dia malah jadi tahu.
Kalau Keisha kemungkinan besar adalah anak Ricky.
jadi dia akan menanggung andin
Udah, kamu tenang ya.
Selain sama papa.
Lagian mama papa juga kan yang bisa dihubungin waktu itu.
Coba kalau bisa dihubungin.
Aku gak mungkin hubungin Mbak Andin, mah.
Untuk mencegah Nino tes DNA.
Kalau menurut saya, Pak,
Kita harus punya akses untuk melihat CCTV dari kantor Pak Nino.
Ya, walaupun ini bukan kasus kita.
Tapi Bapak sudah terlanjur bertanya-tanya, kan?
Jadi memang seperti kata Bapak, harus kita tuntaskan.
Membongkar kasus ini sama dengan.
Kita bisa membuka peluang.
Untuk mendapatkan kasus-kasus yang lebih besar.
Saya langsung cek saja kepada Pak Nino.
Biar itu urusan saya.
Ya, biar saya langsung personal saja ke dia.
Kamu nanti schedulekan saja untuk saya makan siang sama beliau.
Baik kalau begitu, Pak. Saya
Seru banget sih kerja weekendnya.
Sampai belum selesai-selesai.
Iya, Ibu, sebentar lagi kita akan makan.
Masih ada yang harus di follow up sama Yolanda.
Gimana? Makan sekarang ya.
Jadi kalau di kantor Pak Amar ini memang bosnya kamu.
Tapi di rumah ini, kamu itu tamunya saya.
Jadi saya yang menentukan kapan kalian makan.
Bosnya adalah ibu.
Aduh, Rena, Mbak, kenapa?
Kayak kamu gak tau anakmu aja.
Karena kamu pergi seharian.